Jalan-jalan ke Papua, jangan lupa makan sagu.
Habis itu kita terbang ke Mamuju.
Jangan songong, jangan belagu.
Kalau berani, sini maju.
Is, nantangin pemirsa.
Kita balas lagi pantunnya ya.
Ke rumah mertua adanya di Mamuju.
Sampai Mamuju, kita dimasakin sayur sawi.
Nih abang maju.
Tapi bukan ngajak Non berantem.
Tapi ngajak makan makanan Betawi.
Yang bener nih, Bang.
Tapi kita kagak berdua nih makannya.
Abang tantang deh begini ya.
Makanan Betawi ada banyak nih, enak-enak.
Cari makanan Betawi.
Nanti abang kasih duitnya.
Banyak banget ya, bentar ya. Kayaknya nih, abang nih banyak duitnya. Map.
Nah, tantangannya cari makanan Betawi non yang
Tapi bisa enak, bisa kenyang.
Bisa lah, Bang, sini duitnya.
Ya udah. Ya udah.
Langsung cari deh sekarang deh.
Nah, karena nonnya pergi, kita pakai jurus ngilang aja, Nyok. Iya.
Wah, langsung nyampe kan?
Nah, sekarang nih saya udah ada di Jati Padang.
Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Dan saya udah di satu tempat warung makan Betawi.
Namanya adalah Warung Betawi Haji Muhayar.
Ini lokasinya ada di pinggir jalan sini.
Jadi gampang banget untuk dicari.
Dan di sini terkenalnya tuh sama makanan serba pecak.
Jadi penasaran kan mau cobain gimana rasanya ya?
Nyok, langsung kita ke dalam.
Warungnya sih sederhana ya.
Tapi yang datang nih banyak banget.
Apalagi kalau jam-jam makan siang kayak gini.
warung yang sudah ada sejak seribu sembilan ratus delapan puluh
An ini bisa dikatakan pelopornya rumah makan pecak khas Betawi di ibu kota.
Nah, ini udah datang semua pesanan saya ya.
Jadi tadi saya pesen itu.
Ini ada gurame goreng pecak.
Terus ini adalah ayam kampung goreng pecak.
Terus saya juga pesan ini pepes ikan mas.
Ada sayur asem juga.
Tuh lihat sayur asemnya juga unik nih.
Jadi katanya kalau khas Betawi itu pakai oncom.
Nah, di sini ada.
Terus saya pesan lalapan juga biar lengkap.
Sama ada daun singkongnya.
Coba kalau pakai ikannya.
Biar nggak kena duri.
Kita pakai garpu.
Sekarang coba sayur asemnya.
Telur asemnya juga khas Betawi banget.
Pecak khas Betawi biasanya ini menggunakan gurami atau ikan mas yang digoreng kering.
Kemudian disiram sama saus encer yang pedas dan manis.
Meskipun tampilannya merah begini nih, tapi rasanya agak pedes kok pemirsa.
Oh iya.
Kalau Non Sarah gimana nih?
Beli apa di sana, Non?
Ih, mau tahu aja deh, Bang.
Kalau mau tahu, sini sini.
Oke, tadi kan dikasih challenge ya.
Ribu bisa jajan apa sih makanan-makanan khas Betawi?
Nah, saya sudah ada di Pasar Mayestik.
Langsung aja kita belanja-belanja. Nih.
Di sebelah saya udah ada.
Kue ape nih, ini kayaknya enak. Langsung aja kita pengen tahu nih dapat berapa.
Isi Pak. Pak, berapa Pak satunya Pak?
Kue ape biasanya terbuat dari tepung beras, santan, dan perasa vanila atau bisa ditambahkan daun pandan agar kue yang juga disebut serabi Jakarta itu semakin lezat.
Kue ape masih sering dijumpai di pasar tradisional.
Dengan luaran yang renyah dan bagian tengah yang lembut, kue ini masih menjadi pilihan favorit masyarakat Jakarta.
Ah, iya sih, ngeliatnya enak banget. Duh, Non, jadi ngiler gini nih saya.
Hehe, pastinya Bang, karena jajanan ini enak-enak loh. Oke, ini uangnya ntar lupa.
Duit dari abang masih ada sisa nih.
Mau belanja lagi ah saya.
Widih, ada kue pancong, makanan khas Betawi lagi, jajanan.
Misi Bang. Berapa Bang satunya?
15 dapat.
Dia sampai ini.
Dapat apa aja itu isinya?
Kalau kue pancong? Kelapa muda sama gula pasir.
Oh, kalau kue rangi sama kue pancong bedanya apa sih, Bang?
Bedanya itu mah kalau rangi dari sagu, gulanya gula Jawa.
Kelapa muda sama kacang bawang.
Beda gula doang.
Ya udah saya mau kue pancong. Berapa, Bang?
Aye memilih membeli kue pancong karena Aye suka banget nih rasa kelapanya.
Gimana nih Bang Rizky, udah nyerah belum?
Aduh, aduh, jadi insecure nih kita.
Jadi khawatir kalah nih saya, Non. Eh, tapi penasaran sih.
Si Non ini habis belanja ini apalagi ya? Jangan kalap Non, jangan sampai habis semuanya nanti nombok.
Enggak kok Bang, tenang aja.
Widih, ada kue cubit nih. Ini juga salah satu jajanan khas Betawi ya.
Ini kita tanya dulu cukup nggak nih 15.000 buat beli kue cubit. Yuk!
Kue cubit merupakan jajanan yang juga populer.
Terbuat dari tepung terigu dan susu.
Kue ini dimasak menggunakan cetakan unik dengan gambar beragam seperti bunga.
Biasanya kue tersebut ditaburi meses agar bertambah lezat.
Kita juga bisa nih memilih tingkat kematangan kue.
Bisa setengah mateng ataupun mateng.
Bang, kue cubitnya berapa?
Wah, pas 15.000. Boleh deh. Satu ya, Bang ya.
Ribu kita dapat tiga jenis jajanan khas Betawi.
Nah, kita coba nih, udah ada kue ape, kue pancong, sama kue cubit setengah matang.
Kayaknya kalau saya sih pengen cobanya yang setengah matang dulu ya.
Kita coba nih, lumer-lumer.
Bisa dilihat ya lumernya.
Rasanya kayak nostalgia jajanan pada waktu masa sekolah gitu.
Berlanjut kita ke kue ape.
Yang mau rasa vanilla katanya.
Kalau yang hijau kan rasa pandan.
Nih, ininya lembut nih ya, tengah-tengahnya.
Terus kue pancong.
Yang kalau dimakan pakai gula pasir.
Tuangin dulu gula pasirnya ke atas.
Baru kita makan.
Perpaduan antara kelapa yang gurih.
Yang manis tentunya.
Ah, selfie dulu deh nih.
Lama nggak datang.
Terus, foto terus mentang-mentang cakep. Ini dia.
Gurame sama pecaknya. Ada
Tadi ongkos aja kurang.
Sedih amat.
Cukup, tapi seneng banget.
Kita kan jadi tahu tuh makanan Betawi enak-enak.
Emang makanan Betawi itu enak-enak.
Dan masih banyak lagi ya sebenarnya yang belum kita explore.
Itu dia, ini kan masih suasana HUT Jakarta gitu ya.
Nggak ada salahnya kita bisa mengenal dan mencicipi langsung kuliner Jakarta.
Tapi selain kuliner Betawi juga, ini kota Jakarta juga kan rapih banget.
Ini salah satu improvement yang harus kita apresiasi, betul?
Dia ya udah dalam HUT Kota Jakarta ini tentunya kita ucapkan selamat ulang tahun Kota Jakarta. Selamat
Gitu ya. Semoga kotanya makin dicintai dan makin cantik lagi. Oleh masyarakat.
Kalau gitu ya.
Assalamualaikum, kita lanjut lagi.
Sambil makan ini. Foto.
Saya belum bisa.